Dan untuk mengetahui penanganan korban akibat tsunami di Banten dan juga Lampung sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB, Sutopo Purwo Nugroho.
Selamat pagi Pak Topo, bisa mendengar suara kami?
Ya, bisa mendengarkan. Ya.
Pak Topo, sebelumnya kami sudah terhubung dengan rekan-rekan kami yang ada di sana menyatakan bahwa proses evakuasi ini masih terus berlangsung dan juga beberapa korban juga masih terus didata.
Kami ingin konfirmasi Pak, untuk saat ini berapakah jumlah korban jiwa akibat tsunami di Lampung dan Banten yang sudah tercatat dari BNPB, Pak?
Ya, berdasarkan data laporan dari BPBD, baik dari Kabupaten Pandeglang, Kabupaten Serang, dan Lampung Selatan, total dampak dari tsunami yang menerjang sekitar Selat Sunda sampai dengan pagi ini 20 orang meninggal dunia.

Dua orang hilang, kemudian juga kerusakan lain adalah tercatat 43 unit rumah rusak berat, 9 hotel rusak berat, kemudian juga puluhan kendaraan mengalami kerusakan.
Dan daerah-daerah yang paling terdampak parah memang berada di permukiman maupun di objek wisata yang berada di sepanjang pantai, terutama di Kabupaten Pandeglang.
Yaitu di Pantai Tanjung Lesung, Pantai Sumur, Pantai Teluk Lada, Pantai Panimbang, dan Pantai Carita.
Penanganan darurat masih terus dilakukan dan diperkirakan data korban ini akan bertambah karena belum semua daerah yang terdampak didata, kemudian juga proses evakuasi berlangsung sejak tadi malam sampai saat ini belum semuanya terlaporkan.
Ya, lalu Pak Topo,
Kerusakan terparah ini terjadi di wilayah mana, Pak?
Kalau kita melihat kecamatannya, memang terdapat di Kecamatan Carita, kemudian juga Kecamatan Panimbang dan Kecamatan Sumur.
Jadi merupakan daerah di Pandeglang.
Paling parah memang di situ karena kemungkinan juga paling dekat dengan sumber penyebab tsunami-nya.
Dalam kesempatan ini juga saya sampaikan bahwa kita mengacu kepada BMKG, semua informasi terkait dengan penyebabnya.
Awalnya memang disampaikan bahwa penyebab adalah gelombang pasang karena memang kita tidak mengetahui mengapa terjadi tiba-tiba gelombang yang tinggi dan terjadi tiba-tiba.
Namun seiring dengan data yang masuk, BMKG tadi malam menyampaikan secara resmi melalui konferensi pers bahwa penyebabnya kemungkinan.
Jadi masih kemungkinan.
Masih ada.
Dalam proses penelitian lebih lanjut, kombinasi antara tsunami yang disebabkan longsor bawah laut akibat erupsi dari Gunung Anak Krakatau ditambah dengan gelombang pasang akibat bulan purnama.
Jadi dua kombinasi tadi menyebabkan terjadinya tsunami yang menerjang wilayah di pantai Kabupaten Pandeglang, Kabupaten Serang, dan Kabupaten Lampung Selatan.
Dan BMKG masih terus berkoordinasi dengan Badan Geologi untuk memastikan faktor penyebab dari tsunami.
Jadi istilahnya kita mengacu kepada BMKG, istilahnya adalah tsunami.
Pak Topo, bisa Anda jelaskan, tadi Anda menyatakan bahwa ada untuk sementara ini ada sekitar 20 korban yang meninggal dunia dan ratusan lainnya mengalami luka-luka.
Lalu ada di mana posisinya, Pak?
Untuk jenazah maupun korban luka untuk saat ini?
Mungkin saja ada keluarga yang ingin mengetahui keberadaan keluarganya sendiri.
Ya, semua jenazah berada di rumah sakit maupun di puskesmas setempat.
Jadi kalau di Kabupaten Pandeglang itu meliputi tiga wilayah, yaitu di Kecamatan Carita, Kecamatan Panimbang, dan Kecamatan Sumur.
Semua korban diarahkan ke puskesmas maupun rumah sakit yang berada di
Sedangkan korban yang ada di Kabupaten Serang, ini daerah yang terdampak adalah Kecamatan Cinangka.
Di Serang menyebabkan 3 orang meninggal dunia, 4 luka-luka, dan 2 orang hilang.
Demikian juga di Lampung Selatan.
Ada di puskesmas maupun rumah sakit setempat.
Lalu bagaimana juga dengan pengungsian, Pak?
Apakah ada tindakan khusus?
Ataupun preventif dari pihak BNPB untuk menanggapi bencana yang terjadi tadi malam ini, Pak?
Sejak tadi malam, masyarakat maupun wisatawan melakukan evakuasi.
Mereka berada di perbukitan-perbukitan dan berada di tempat yang tinggi lebih aman.
Karena untuk mengantisipasi adanya tsunami maupun ada potensi susulan.
Memang sejak tadi malam informasi cukup simpang siur.
Karena kita masih belum memastikan faktor penyebabnya.
Mereka berduyun-duyun ke tempat pengungsian.
Jadi jumlah berapa pengungsi dan tersebar di mana masih di dalam proses pendataan.
Karena memang kejadian berlangsung tadi malam.
Dalam kondisi yang kondisi gelap, di beberapa tempat listrik padam dan sebagainya.
Jadi proses pendataan jumlah pengungsi.
Sebarannya di mana dan apa yang dilakukan masih dalam proses pendataan.
Yang pasti BPBD bersama dengan aparat dari TNI, Polri, Basarnas, kemudian SKPD SKPD yang ada di sana, PMI, Tagana, relawan.
Juga di masyarakat saat ini melakukan proses penanganan darurat.
Baik itu yang menyangkut proses evakuasi korban, dataan, bantuan logistik disalurkan.
Dan tentu saja juga akan didirikan posko penanganan.
Termasuk dapur umum dan sebagainya.
Dan kita mengimbau kepada masyarakat untuk tetap tenang.
Ya, saat ini yang bisa kita lakukan adalah untuk tidak melakukan aktivitas-aktivitas di sekitar pantai.
Sambil mengamati kondisi setempat.
Karena faktornya adalah penyebab dari bencana alam.
Yang disebabkan longsoran bawah laut karena aktivitas Gunung Anak Krakatau.
Maupun gelombang pasang.
Dan sifatnya hanya saat.
Di beberapa tempat dilaporkan memang sejak tadi malam sebenarnya gelombang sudah surut.
Meninggalkan beberapa genangan-genangan maupun sampah-sampah atau material-material yang dihanyutkan oleh tsunami.
Baik, terima kasih Kapus Datin BMKG atau BNPB, maksud kami Bapak Sutopo Purwonugroho.
Terima kasih atas waktunya sudah bergabung bersama kami, Pak.